Sami Rahayu tak henti-hentinya mengucap syukur ketika saya temui di Asrama Haji Sukolilo, Surabaya, Sabtu 18 Juni 2022.
Maklum, nasibnya sempat dirundung ketidakjelasan selama 2 pekan apakah bisa berangkat ke Tanah Suci atau tidak.
Alasannya pada 7 Juni ia dinyatakan positif COVID-19.
Sedangkan sang suami negatif dan bisa terbang bersama jamaah haji kloter 5.
Usai 2 minggu isolasi, Sami kembali menjalani swab tes PCR dan hasilnya negatif.
Ia pun lega diizinkan menunaikan ibadah haji bersama jamaah lain dari kloter 21 nanti.
Saya kira saya tetap bersyukur semuanya itu adalah qadarullah ya.
Jadi apa pun itu pasti ada, tidak mungkin.
Tidak ada yang baik, pasti itu yang terbaik buat saya.
Mungkin kalau saya dipaksakan pada waktu itu, bisa aja waktu itu saya di Madinah bisa jatuh atau tepar mungkin ya.
Nah, ini saya kalau di rumah, ini saya masih bisa istirahat, saya bisa masih mengobati dengan tenang gitu.
Meskipun saya akhirnya untuk 14 hari ini terpisah dengan suami gitu.
sesuai jadwal kloter xxi ini akan berjalan ke tanah suci
Kloter 21 ini diberangkatkan ke Arab Saudi pada Minggu 19 Juni 2022 mendatang.
Pukul 12 lebih 45 menit.
Berbeda dengan gelombang satu yang masuk Arab Saudi melalui Madinah, gelombang dua terbang dari tanah air menuju ke Jeddah.
Selain COVID-19, penyakit lain yang patut diwaspadai adalah demam berdarah.
Mengingat saat ini hujan masih rutin turun hingga menciptakan genangan air.
Pengelola Asrama Haji Sukolilo Surabaya rutin melakukan fogging atau pengasapan di area asrama.
Ini kan satu demi kenyamanan jamaah ya, karena kenyamanan di saat istirahat kan sangat penting.
Dari gangguan-gangguan termasuk nyamuk.
Kemudian yang kedua tentu kita ikhtiari jangan sampai nanti ada yang kena demam berdarah karena nyamuk tersebut.
Sejauh ini sampai kloter terakhir di gelombang 1, ada dua calon haji yang tertunda keberangkatannya karena dalam kondisi hamil.
Sesuai aturan penerbangan yang diperkenankan adalah usia kehamilan.
14 sampai 26 minggu.
Sedangkan yang sakit ada 7 orang.
Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.